Temen-teman aja. Lagian Rakanya seneng kok. Enak aja, kamu pikir anak saya ini umur berapa diajak

Aja di penjara. Enggak, aku nggak mau masuk penjara, nggak mau, nggak mau. Aku nggak culik dia, aku tuh babysitter yang pinter, tau nggak?
Kalau gitu nanti dijelaskan di kantor. Ayo.
Ikut saya. Ayo, jalan. Ayo, jalan. Aduh, anak kecil siapa nih? Pak Satpam, Pak Satpam, ada anak kecil.
Pak Satpam, Pak Satpam.
Aduh, anak kecil.
Kamu anak kecil ngapain di sini?
Mau tahu aja.
Ayo keluar, ikut Om.
Dibilangin di sini ini untuk orang dewasa nih.
Gak boleh anak kecil di sini.
Ayo ikut Om, keluar.
Mau nggak ikut?
Eh, anak siapa sih ini?
Kok susah Pak diomongin?
Ayo ikut Om, keluar.
Aku mau ajak kakak itu pergi.
Eh, gak boleh.
Biarin, emang gue pikirin.
Ini anak bandel amat.
Alah, alah, alah, aduh.
Waduh. Waduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh.
Sembarangan nih anak nih.
Aduh, Rangga mana sih?
Mbak, lihat Raka nggak? Lihat Raka nggak?
Anak kecil, 2 tahun.
Anak kecil, Raka lihat nggak?
Udah, gak ketemu.
Gue bisa-bisa dibunuh sama mamanya.
Gue juga gak ketemu, Ra.
Gue udah cari ke parkiran.
Ke mana-mana tuh gak ketemu.
Tenang, Ra, tenang, Ra.
Gue masih punya ide.
Gimana kalau kita bikin cerita palsu kalau Raka diculik?
Orang lain tahu.
Eh, anak kecil dari mana ini?
Pinjem sebentar ya.
Eh, sini sini.
Buat gue ini, aduh.
Hei, itu kaset-kaset saya lu.
Satpam.
Ini Pak anak kecil dari mana nih?
Wah, ini anak kelewatan ini. Waduh.
ini kan jatuh
ya ya arah
eh eh jangan jangan
Pak, Bapak tuh ngabisin nyawa aku doang, tau gak sih?
Itu orang penitipan barangnya.
Kamu tetap saja salah.
Di mana-mana menitipkan anak itu di penitipan anak.
Saya tuh babysitternya.
Bapak harus percaya sama saya.
Pokoknya ini bukan salah aku.
Jangan-jangan anak ini bukan anak kamu.
Pak, biarpun ini bukan adik saya, atau anak saya, atau apalah.
Saya tuh babysitternya, tahu?
Kalau kamu babysitter, kenapa baju kamu seperti ini?
Aku diculik.
di mana sih
Gimana sih? Enggak, itu nggak benar. Pak, aku
Aku tuh babysitter paling hebat sedunia, tau gak?
Udah, saya udah gak percaya lagi sama kamu.
Kamu tetap di sini sampai polisi datang.
Raka sayang anakku, ya ampun anakku sayang. Aduh.
Selamat malam, Pak.
Oh, jadi Bapak sudah tahu dia?
Betul, Pak. Dia yang selalu bikin gara-gara dan keributan.
Kamu tuh ya, enak aja main culik anak saya.
Tapi aku nggak nyuri beneran, aku enggak.
Aku cuma pengen jalan-jalan sama temen-temen aja.
Lagian Rakanya seneng kok.
Kamu pikir anak saya ini umur berapa diajak jalan-jalan ke tempat seperti ini, ha?
Dasar pengasuh gila kamu ya.
Saya pecat kamu.
Udah, Pak, geret aja dia ke penjara.
Enggak, aku gak mau masuk penjara, gak mau. Aku gak culik.

Babysitter yang pinter, tau nggak?
Kalau gitu nanti dijelaskan di kantor.
Ayo.
Gue juga sih, aduh.
Pi, kenapa sih lo tuh jahat banget sama gue, Pi?
Teganya lo lakuin ini semua sama gua, Pi.
Gue tuh bener-bener sayang sama lu, Pi.
Gue bener-bener sayang.
Dan gue gak pernah main-main sama lo.
Hati gue tuh bener-bener sakit, Pi.
Dan gue harap.
Laura ditangkap polisi lagi.
Dan kita nggak tahu harus minta bantuan siapa lagi selain Om.
Bukankah kalian sudah janji sama polisi?
Kalau kalian mengulangi lagi, berarti itu tanggung jawab kalian, kan?
Tapi Laura nggak salah, Om.
Laura tuh nggak berniat buat nyulik.
Iya, Om, Laura tuh nggak salah tahu.
Apa pun alasannya, Laura harus urus dirinya sendiri.
Dad, apa pun yang terjadi kita harus melindungi anak kita dong.
Melindungi anak kita, tapi bukan anak yang seperti Laura.
Kamu bicara apa sih?
Saya sudah bikin keputusan dan itu tidak bisa dirubah.
Laura harus urus dirinya sendiri.
Gimana nih, Tante? Kasihan Laura,
Tante.
Kasian loh Tante Laura di sana.
Mister, Mister, Mister, Pak Polisi, keluarin aku dari sini.
Aku tuh nggak curi, anak-anak. Mr. Pak Polisi.
Sih? Ah!

Curi anak-anak.
Hei, saya itu udah bosen dengerin teriakan kamu.
Sekarang diem, jangan berisik.
Keluarin aku dari sini.
Weh, berisik banget sih lo. Tutup mulut lo.
Ah, terserah aku. Aku mau ngomong, mulut aku juga kok.
Kalau lu nggak bisa diam, gua sumpah pakai bogem gua nih.
Nih, bogem gua nih. Mau nggak lu bogem gua, hah?
Awas ya kalau berisik lagi. Nih, sumpel.
Ada apaan lagi sih, Pi?
Kamu tolong kasih aku waktu untuk ngejelasin semuanya ke kamu.
Pi, apalagi yang perlu kamu jelasin sama aku, ha?
Aku udah cukup jelas kok dan aku udah ngeliat apa yang udah kamu perbuat sama Wina ke aku.
Cukup, Pi. Cukup.
Aku udah berusaha untuk ngelupain semuanya dan aku pengen ngelupain semuanya.
Jadi aku harap.
Sekarang aku mau pergi.
Kamu kenapa sih jahat banget sama aku, Tan?
Woi, ayo.
Cepet bangun.

kau ngerti tak
Jaga mata.
Cepet makan. Bagus kan?
Buruan makan, cepat. Atau mau gue suapin nih.
Nggak mau, aku maunya burger, terus.
Pizza, terus steak, aku nggak suka kayak gitu, jijik, bisa-bisa muntah. Alah.
Gua tuh nggak ngerti makanan gitu-gituan.
Yang jelas lu nih makan makanan kucing ya.